Kok Mama yang penasaran?
Bukan, bukannya penasaran.
Kalut aja, Kang.
Kalau emak udah cerita ke semua orang.
Kalau sampai si Kelly itu nggak datang.
Udah selesai semua urusan.
Nah, itu kelemahan kita, Sel.
Kita, para perempuan selalu menolak kenyataan.
Buat apa, Mak?
Kenapa sih lo?
Gue mau bikin apa terserah gue.
Gue itu mau bikin.
Buat pacar barunya sih.
Sini, lu cepet banget kerjanya.
Belum dapet, Mpok.
Terus lu ngapain kemari?
Si Andri teh udah punya pacar.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Besok mau datang ke rumahnya Kang Rizal.
Tina teh mau ngasih tahu sama Empok.
Maipah teh jago nyariin jodoh.
Kenapa Mpok Nuni gak minta tolong aja sama Maipah?
Alhamdulillah bisa makan.
Saya tahu di mana Mamat sembunyi.
Kalau sampai Maipah tahu.
Loh, temen sampean jadi dodol.
Urusan sama Pak Muhyiddin belum selesai.
Nambah urusan sama Maipah.
Pinter temen sampean mencari masalah.
Alah, palingan cuman karang-karangannya.
Biar kesannya cucunya laku.
Gue sih gak bakalan emosi sama urusan gosip murahan kayak begitu.
Ceweknya modelan kayak lo.
Gue berani taruhan deh.
Kagak bakalan ada yang dateng.
Lo mau gak kerja sama gue?
Eh, bukan, bukan.
Bukan di laundry.
Ada usaha baru?
Kasih tahu gue semua berita.
Itu mah bukan kerja atuh, Empok.
Itu mah namanya ngadu domba.
Gak mau ah.
Tina mah nanti dosa.
Kok Mama yang penasaran?
Bukan, bukannya penasaran.
Kalut aja, Kang.
Kalau emak udah cerita ke semua orang.
Kalau sampai si Kelly itu nggak datang.
Udah selesai semua urusan.
Tahu semua. Langsung tahu.
Ini teh murah pisan, Uni.
Sok atuh diambil.
Si Andri aja udah ganti pacar.
Masa Uni nggak mau ganti sendalnya?
Andri, cucunya Meipa.
Siapa nama pacar barunya?

Abang ke mana aja selama amat?
Habis lihat tanah.
Si Andri udah punya pacar baru.
Besok mau dateng.
Kelly. Iya mah, ini Kelly. Papa inget nomornya tuh. Benar. Datang ke sini, ya?
Ke rumah kita mau manas-manasin gue? Ya ke rumahnya si Mina, masa kemarin ngapain?
Abang tuh sebenarnya nyimak banget gak sih? Gue pikir datang ke sini. Abang, bang.
Maaf ya Pak, saya baru sempat telepon Bapak. Gimana Pak? Besok saya bisa datang? Bisa, bisa.